Bagi kader PDI Perjuangan yang
Tidak mengantongi surat tugas dari partai menjadi sorotan publik. Beredar rumor bahwa Ganjar Pranowo dilarang berkampanye.
Keluar Jawa Tengah. Sekjen PDI Perjuangan.
Kristianto menegaskan, pembatasan tak hanya berlaku bagi Ganjar.
Ganjar, tapi juga bagi seluruh kader partai. Strategi politik apa yang sedang ditempuh partai berlambang banteng ini? Kita
Ketua DPP PDI Perjuangan Nusyirwan Sujono. Selamat
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ada Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia Ray Rangkuti. Selamat malam, Bang Ray. Malam, Bung, Mbak Eva, sorry. Oke, saya ke Pak Nusyirwan terlebih dahulu. Pak Nusyirwan, jadi ini belakangan sempat muncul ke publik soal larangan berkampanye.
Keluar kota, namun kemudian akhirnya dibantah kembali oleh Sekjen bahwa tidak ada larangan.
Tersebut. Jadi sebenarnya bagaimana aturan soal ini? Ada larangan atau
Tidak sebetulnya Pak Nusyirwan? Belum sampai membahas soal larangan atau tidak larangan, belum ada kampanye kok. Jadi kalau satu kader atau kader yang lain.
Ke mana saja itu boleh-boleh saja. Masing-masing punya tugas, punya pekerjaan sendiri. Apakah dia itu menjadi penugasan sebagai
Kepala daerah, penugasan sebagai DPR, itu masing-masing.
Punya tugasnya sendiri di samping tugas internal partai. Saat ini.
Belum waktunya, belum saatnya berkampanye. Jadi sebetulnya statement larangan.
Berkampanye itu pun juga siapa saya juga tidak tahu siapa yang membuat. Tentu tidak ada yang namanya saat ini surat penugasan untuk kampanye.
Karena belum saatnya untuk berkampanye. Ya, itu yang pertama. Yang kedua bahwa masing-masing penugasan itu tentunya melekat atas fungsi yang bersangkutan.
Bersangkutan, kader yang bersangkutan. Bagi PDI Perjuangan,
Kalau misalnya dia itu menjadi kepala daerah, tentu dia punya tugas di wilayahnya sendiri. Ya tidak perlu harus mendapatkan surat tugas, itu tidak ada. Jalan.
Saja tugasnya yang berada di dalam sinya sendiri. Kalau personal tersebut di samping sebagai penugasan.
Kepala daerah atau legislatif atau pemerintahan, biasanya juga dia melekat dengan.
Tugas yang lain. Sebagai contoh, Ganjar Pranowo itu, kader kami itu, di samping dia gubernur Jawa Tengah, dia juga
Ketua Umum Kagama. Bisa saja dia sebagai Ketua Umum Kagama ke mana saja sebagai fungsi sebagai.
Ketua alumni Gajah Mada bisa saja jalan ke mana-mana.
Tidak perlu harus ada penugasan dari partai. Jadi sebenarnya.
Kembali kepada topik pada malam hari ini. Yang pertama yang perlu ditanyain itu soal
Kampanye. Ini belum masanya untuk bahas soal kampanye. Jadi nggak ada lagi istilahnya surat penugasan.
Untuk hal tersebut. Benar apa kata Sekjen Hasto itu, ya tidak ada itu larangan itu. Ini.
Bagi semua kader partai, tidak terkecuali, sama saja.
Kecuali kalau dia mendapatkan tugas yang berkaitan dengan partai.
Maka tentu siapa pun akan mendapatkan surat tugas.
Menjalankan pekerjaannya. Oke, jadi sama sekali memang sebetulnya tidak ada larangan bagi Pak Ganjar ini.
Keluar kota atau keluar Jawa Tengah dari internal PDI Perjuangan begitu ya?
Menjalankan tugas sebagai ketua DPR, ya boleh-boleh saja.
Dan tidak perlu harus mendapatkan surat tugas dari partai.
Oke, tapi bahwa benar kemudian ada instruksi untuk lebih fokus ke dalam daerahnya masing-masing.
Itu benar adanya juga ya, Pak Nusyirwan?
Ya, fokus kepada daerahnya masing-masing, termasuk pula apabila petugas partai kita itu mendapatkan.
Penugasan di pemerintahan, fokus kepada pekerjaannya.
Itu memang prinsip kami itu adalah semua petugas partai harus bekerja dan fokus kepada pekerjaannya.
Jadi ya itu silahkan artikan sendiri. Itu memang wilayah kerjanya memang begitu.
Tapi bukan berarti tidak bisa ke jalan ke mana-mana di luar daerahnya, ya tidak mungkin lah.
Ini negara kesatuan Republik Indonesia kok.
Oke, oke. Sekarang saya minta komentar dari Bang Rey.
Bang Rey, Anda melihatnya bagaimana ini?
Kemudian muncul polemik soal ada larangan Ganjar keluar Jawa Tengah.
Tapi kemudian akhirnya dibantah kembali. Anda melihatnya bagaimana?
Ya tentu kesan bahwa aturan itu seolah olah mencegah satu atau dua orang.
Melakukan aktivitas pengenalan diri kepada publik itu tidak bisa dibantah ya.
Tapi itu kesan.
Jadi Pak Nusirwan sudah menjelaskan sebenarnya ini berlaku kepada siapa pun, tidak hanya.

Oke lah, tapi menurut saya perlu jadi renungan juga bagi pdi Perjuangan.
Apakah langkah ini sebetulnya strategis bagi konteks mereka untuk memperkenalkan partai ini kepada publik.
Jadi kalau misalnya katakanlah ada larangan bagi kepala daerah.
Larangan bagi pejabat atau bagi siapa pun di internal partai politik untuk berkampanye.
Sebelum ada penugasan partai.
Itu artinya PDI Perjuangan mencegah orang mengkampanyekan partainya sendiri.
Asumsinya ini berlaku kepada semua orang kan.
Baik kepada caleg, kepada anggota DPR yang sekarang, kepala daerah macam-macam.
Lalu siapa lagi yang akan bercerita tentang kehebatan partai ini kepada publik?
Kalau misalnya tadi larangan ini berlaku.
Ya kalau orang-orang, ya kalau anggota DPR itu di dapilnya masing-masing.
Oke, tapi kan selalu dibutuhkan ya.
Figur figur lain yang mendorong dan mendongkrak suara partai ini.
Nah, sehingga dimungkinkan dia berkeliling ke mana-mana.
Untuk mencari suara dalam kerangka mendongkrak partai ya.
Mendongkrak elektabilitas partai dan seterusnya.
Jadi dibalik aturan yang bersifat internal ini.
Yang boleh jadi dibaca oleh publik tadi misalnya dalam kerangka.
Kerangkeng sana.
Volumenya udah digedein, nggak.
Tapi sebetulnya pada tingkat tertentu.
Saya punya implikasi yang cukup besar juga bagi pdi Perjuangan dalam rangka.
Memperkenalkan partai ini kepada publik melalui tokoh tokoh publiknya. Gitu.
Kalau kemudian tokoh tokoh publik ini ya katakanlah dibatasi geraknya hanya pada daerah daerah tertentu.
Sesuai dengan daerahnya atau atas dasar perintah partai.
Nah, kalau atas dasar perintah partai.
Nanti akan kita lihat siapa saja yang diperintahkan untuk melakukan tugas tugas.
Katakanlah ya kampanye awal partai ini ke daerah-daerah.
Kalau misalnya banyak orang.
Tapi satu dua orang ditinggalkan sama sekali tidak diberi kesempatan untuk melakukannya.
Nah, tentu pertanyaan-pertanyaan yang di awal itu menjadi relevan.
Nah, kalau kemudian kita masuk ke asumsi di awal tadi.
Misalnya aturan ini diberlakukan dalam kerangka katakanlah yang membatasi geraknya Ganjar Pranowo.
Saya kira juga tidak akan efektif.
Faktanya misalnya hari ini kita tahu.
Ganjar berada di Bogor kan.
Tidak dalam kerangka penugasan partai.
Tapi dalam rangka tugasnya sebagai kepala daerah.
Artinya Ganjar masih memiliki jalan keluar dari kemungkinan ketentuan itu untuk berkunjung ke banyak daerah.
Sebagai anggota atau sebagai gubernur Jawa Tengah.
Jadi mungkin dia akan pergi ke sana, ke sana.
Yang memungkinkan ada kerjasama antara Jawa Tengah.
Ada atau undangan dari bupati ataupun wali kota ataupun gubernur daerah tertentu.
Yang kesemua itu tidak mengatasnamakan partai politik.
Tapi mengatasnamakan dia sebagai gubernur Jawa Tengah.
Dan uniknya jabatan Ganjar ini baru akan berakhir September 2024.
Penetapan capres dimulai dari Oktober.
Artinya apa? Artinya memang.
Kalau misalnya tadi ya kita mengatakan bahwa aturan ini dimaksudkan dalam kerangka membatasi geraknya Ganjar.
Karena Ganjar masih bisa ke mana-mana atas nama sendiri.
Atas nama jabatannya sebagai gubernur.
Bahkan satu bulan sebelum penetapan pasangan capres.
Bang Rey dan juga Pak Nusyirwan, mungkin saya sampaikan.
Saya bacakan terlebih dahulu ya.
Apa yang kemudian disampaikan oleh Sekjen PDI Perjuangan.
Yang mungkin akhirnya menjadi sumber sehingga menimbulkan polemik.
kader partai untuk bertemu dengan strukturnya
Untuk bertemu dengan struktur partai harus melalui penugasan atau surat undangan.
Karena ada aturan untuk adanya kerjasama pengurus partai.
Baik kepala daerah provinsi ke kabupaten atau kota atau sebaliknya.
Mungkin kurang lebih seperti itu ya Pak Nusyirwan.
Instruksi yang berlaku di PDI Perjuangan?
Jadi itu tadi dari yang penjelasan dari Pak Hasto.
Saya tadi tidak mendengarkan.
Nggak bisa satu pun kata dari Pak Rey yang saya bisa dengarkan.
Tapi saya perlu jelaskan.
Dari yang tadi diulas oleh Mbak Eva tadi bahwa.
Keterangan yang berkaitan dengan struktur partai kita.
Itu tadi saya sudah katakan.
Kalau itu menyangkut tugas di internal kami.
Di mana misalnya saya pribadi ada tugas harus ke NTT atau ke Papua atau ke Aceh.
Itu tentu harus melalui.
Gunakan surat tugas.
Berbeda dengan fungsi saya yang berada di posisi di pemerintahan.
Ada dua nih, ada dua posisi.
Ada satu posisi di internal partai sendiri.
Dan yang kedua adalah posisi sebagai penugasan partai di pemerintahan.
Baik dia itu kepala daerah.
Maupun sebagai di pemerintahan di pusat, kabinet.
Atau di DPR RI.
Itu fungsi itu ada dua.
Maka kalau yang tadi dijelaskan.
Itu sudah pasti kalau kita mau ke mana saja di luar.
Wilayah penugasan kita.
Di luar fokus kerja kita.
Tentu menggunakan surat tugas.
Itu tuh kalau di internal.
Itu kalau boleh saya klarifikasi apa mungkin yang disampaikan oleh saudara Sekjen.
Karena kalau kemudian tadi mendengar penjelasan.
Dari Bang Rey.
Kalau kemudian ini diterjemahkan sebagai upaya untuk melarang Ganjar Pranowo.
Misalnya begitu ya.
Untuk apa ya?
Untuk melakukan berkegiatan keluar dari Jawa Tengah.
Itu akhirnya tidak akan efektif begitu Bang Rey katakan gitu ya Bang Rey ya.
Kalau saya sebentar.
Karena baru saya dengarkan apa yang disampaikan oleh Bang Rey.
Tadi saya dengar sama sekali.
Jadi di internal kami sudah sangat sangat paham.
Apa yang harus dilakukan?
Karena ketentuan di dalam internal.
Di PDI Perjuangan itu sudah sangat dipahami dari atas hingga paling bawah.
Di apa yang akan dilakukan itu sudah sangat mahfum.
Sudah sangat dipahami.
Disebutkan dengan sebuah kampanye.
Kalau itu memang sudah saatnya, sudah memasuki waktunya.
Atau katakanlah itu adalah wilayah untuk pekerjaan, sudah tahu semua.
Jadi tidak perlu.
Saya tidak mengomentari untuk nama nama personal di luar kami ya.
Tapi kalau untuk di internal kami tidak terlalu sulit.
Untuk memahami pemahaman-pemahaman tersebut.
Bagaimana kemudian mengelola persoalan ini?
Karena ini menjadi salah satu bola yang kemudian bergulir.
Jangan sampai kemudian bola ini nantinya akan merugikan bagi partai.
Kita akan bahas sesaat lagi, kita harus break dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya kembali ke Pak Nusyirwan.
Pak Nusyirwan, kalau kemudian kita bicara.
Tadi Pak Nusyirwan katakan sebetulnya kan PDIP sudah sangat paham mengelola.
Urusan internal dari partai, tapi kemudian ini menjadi diskursus publik begitu.
Bagaimana PDIP akan mengelola isu ini agar nantinya kemudian tidak merugikan bagi partai sendiri?
Pak Nusyirwan?
Bagus, tentu namanya juga partai besar.
Partai yang menjadi perhatian paling tidak nasional itu kita kan yang menjadi pemenang pemilu di pusat bahasan.
Jadi apa pun statement apa pun atau katakanlah tampilan apa pun dari partai kami tentu menjadi perhatian publik.
Jadi kita siap saja apa pun penilaian, tentunya konsolidasi di dalam internal kami tentu akan selalu kita lakukan.
Supaya seluruh jajaran itu tidak.
Mudah terjadinya perbedaan pendapat atas penilaian-penilaian atas opini yang dibuat. Mohon maaf dalam pengertian bahwa ini tentu ada upaya framing.
Untuk terjadinya beda pendapat di internal, mungkin maksudnya demikian, tapi saya yakin itu tidak banyak manfaatnya untuk ke PDI.
Karena kita sudah sangat solid.
Untuk menghadapi berbagai hal yang akan berlangsung terus sampai nanti pada penyelenggaraan pemilu di 2024.
Dan tampaknya eskalasi itu akan makin meningkat dan kita akan siap saja setiap saat apa pun, karena pertama bahwa bisa dipungkiri.
Kebetulan kami memiliki.
Stok kader tingkat nasional cukup.
Jadi menjadi pusat penantian dan pusat perhatian.
Tidak bisa hindarkan atas penilaian publik terhadap kami.
Jadi itulah yang harus kita selalu menjaga soliditas di internal. Begitu, Mbak.
Anda sepakat dengan apa yang kemudian disampaikan Pak Nusyirwan tadi?
Bahwa kemudian tadi kan Pak Nusyirwan katakan bahwa PDIP itu sebetulnya sangat paham betul bagaimana kemudian mengelola internal.
Urusan internal dari partai, tapi kemudian ini menjadi diskursus publik, kemudian diperbincangkan di publik.
Tadi Pak Nusyirwan mengatakan bahwa ini sebetulnya memang salah satunya ada upaya framing.
Untuk memang memecah.
Belah dari internal dari PDI Perjuangan.
Anda sepaham dengan itu bahwa memang kemudian ini menjadi diskursus publik karena memang ada upaya itu begitu?
Ya tentu nggak bisa dihindari oleh PDI Perjuangan dan oleh karena itu sebenarnya mestinya itu bagian dari analisis dalam kerangka menetapkan.
dan oleh karena itu sebenarnya mestinya itu bagian dari analisis dalam terasa mendetapkan aturan ini lebih

Namanya analisa internal PDI Perjuangan.
Yang ketika mereka udah memutuskannya, artinya mereka udah tahu dong reaksi reaksi publiknya seperti apa. Cuma.
Nggak perlu mereka terkejut ya dan seterusnya.
Termasuk di dalamnya menurut saya menganalisa pertama efektivitas dari aturan ini.
Berlaku apa enggak?
Yang kedua, dalam kerangka memperkenalkan partai kepada publik.
Ini akan menunjang kinerja PDI Perjuangan.
Sendiri apa enggak.
Saya malah dua-duanya saya nggak terlalu yakin tercapai gitu.
Pertama adalah soal efektivitasnya ke dalam.
Apakah ini bisa ditaati dan seterusnya itu gitu.
Dan yang kedua adalah soal apakah cara ini membuat ya nama PDI Perjuangan akan lebih solid dan seterusnya.
Kalau kemudian orang mau mengkampanyekan partai harus berdasarkan petunjuk dulu.
Berdasarkan izin dulu.
Itu artinya keluasannya sudah dibatasi.
Padahal dalam konteks kampanye seperti sekarang.
Bahkan kalau bisa semua orang bergerak.
Nggak usah pakai perintah-perintah.
Nggak usah pakai surat-suratan.
Memperkenalkan partai ini kepada masyarakat.
Asumsi yang kita bangun kan begitu.
Sehingga yang bernama surat menyurat.
Sebisa mungkin ditekan.
Sehingga ada keluasan.
Tiba-tiba dia misalnya terkenal di Banten.
Atau dapil Banten.
Tapi sangat terkenal nasional.
Ya bisa saja dia diundang ke Surabaya.
Untuk memperkuat PDI Perjuangan di sana.
Tanpa harus melalui surat izin pusat dulu.
Artinya daerah-daerah berkirim surat dulu ke pusat.
Lalu pusat disposisi.
Baru kemudian kalau terjadilah apa namanya itu ya kampanye yang kita maksudkan.
Dan ini kan kemudian menjadi membirokratisasi apa namanya itu ya.
Sosialisasi PDI Perjuangan sendiri.
Di era yang seperti yang sekarang ini.
Ya malah itu nggak efektif menurut saya.
Jadi kalau misalnya surat kecuali misalnya.
Ada faktor ketiga yang dipertimbangkan.
Siapa yang melakukan apa macam macam.
Kalau itu sih kita nggak bisa lagi.
Tapi kalau pada dua hal itu saya kira.
Masih terbuka memang jadi perdebatan.
Efektif nggak akan membuat kader kader tidak akan bergerak.
Sana kemari. Yang kedua adalah.
Cara ini bisa nggak membuat PDI lebih dikenal?
Lebih mudah diperkenalkan.
Dan seterusnya. Atau sebaliknya.
Malah membuat pdi Perjuangan makin lambat.
Kita lakukan sosialisasi terhadap masyarakat rentan.
Tadi urusan birokrasi yang panjang ini.
Ini juga perlu fokus.
kan daerah kiri kiri ke urusan
Pelajari dulu.
Baru disposisi, baru.
Kemudian diperbolehkan yang bersangkutan.
Karena kan aturan ini.
Asumsinya nggak hanya berlaku kepada.
Yang dari PDI Perjuangan.
Tapi juga berlaku dengan kader kader yang lain dong.
Saya menjabat atau tidak menjabat. Oke.
Ketidakluwesan itu nantinya.
Kalau menurut analisa Bang Rey ini.
Bisa merugikan bagi PDI Perjuangan.
Karena Pak Rey.
Internal di PDI Perjuangan ya.
Kita tidak ada perasaan.
Jadi sama juga seperti malam ini.
Saya tampil di CNN.
Saya juga minta undangan resmi.
Tapi itu juga supaya tertib.
Saya juga perlu tanggung jawab.
Sama juga dengan apabila satu kader kami.
Harus ke mana dan sebagainya.
Bukan yang saya kaitkan dengan.
Pemerintah dan sebagainya.
Kalau di internal.
Sudah biasa kalau misalnya mau.
Di sebuah kota yang lain.
Tentu ada tugasan.
Dan siapa yang mengundang.
Jadi kami tidak merasa di internal.
Ada sebuah birokrasi itu tidak ada.
Ini sudah berjalan.
Dan itu sangat sangat tidak mempengaruhi.
Kaitan dengan sosialisasi partai.
Karena kalau PDI Perjuangan itu.
Itu sudah selesai lah.
Untuk sekarang tinggal.
Memperlihatkan apa yang
Dilakukan oleh partai kepada rakyatnya.
Itu yang paling penting.
Mohon maaf, kami sudah cukup.
Dan itu kita bisa lihat dari.
Partai politik maupun kader kami.
Tinggal kita membuktikan.
Masing-masing kader tersebut.
Mampu tidak bekerja.
Dan itu memang yang di.
Dibutuhkan oleh rakyat.
Dari para kader-kader tersebut.
Apakah dia jadi gubernur,
Jadi legislatif dan sebagainya.
Tapi tidak perlu dikhawatirkan.
Itu akan menimbulkan.
Atau katakanlah membirokrasi.
Bang Rey, silakan ditanggapi.
Untuk ketertiban sebetulnya. Ya, itu yang saya bilang tadi, kalau ketertiban kita nggak bisa ngapa-ngapain. Ya kan?
Kalau PDI berasa.
Bahwa seluruhnya harus tertib, bla bla dan.
Ya mau diapain sama kita? Cuman saya.
Mungkin Pak Nusirwan.
Tadi kan Pak Nusirwan mengatakan ini.
Yang begini ini sebenarnya sudah lama terjadi di PDI Perjuangan.
Surat ini apakah surat baru?
Memang sudah ada ketentuannya sejak yang lama gitu. Baik.
Saya belum tahu persisnya.
Kalau ini surat baru.
Kalau sudah ada ketentuannya lama.
Ngapain lagi dibuat suratnya?
Memang sudah ada aturannya tidak dari lama itu. Misalnya, tapi kalau ini memang sudah lama.
Baru dibuat penegakan sekarang ini.
Ya, itu artinya kan.
Ya, nggak ngerti aku.
Artinya apakah ada sesuatu yang
Surat ketentuan ini.
Terjadi di PDI.
Perjuangan dalam kurun.
Mungkin 2-3 bulan terakhir ini saya nggak.
Tahu juga. Mungkin Pak Nusirwan yang bisa jawab.
Oke, itu mungkin harus diklarifikasi.
Kembali Pak Nusyirwan.
Apakah memang dalam 2-3 bulan
Belakangan ada perubahan aturan kah?
Atau memang itu sudah berlaku sejak lama?
Tidak ada hal yang berbeda.
Tidak ada hal yang baru.
Ini sama saja.
Cuman yang membuat baru itu kan opini.
Yang membuat baru itu kan.
Sebetulnya ya biasa-biasa saja.
Nggak ada apa-apa.
Gitu kan. Jadi kalau nggak demikian kan.
Tidak ada pembahasan. Itu.
Kita sudah melakukan itu sejak lama, Mbak Eva. Ya. Oke.
Terakhir menutup diskusi kali ini.
Tadi kan yang kemudian berubah adalah opini.
Sekarang sudah ada informasi.
Kemudian menjadi polemik.
Kemudian menjadi bola.
Bagaimana kemudian ini tidak menjadi bola panas?
Dan bagaimana untuk menghentikannya?
Menurut saya sudah sulit lah menghentikannya.
Kalau tadi Pak Nusirwan mengatakan ini.
Yang ngapain lagi dibuat aturan yang menegaskan ini?
Ya, sehingga orang bertanya-tanya.
Aturan penegakan ini buat apa sih?
Siapa sih yang melampaui aturan ini?
Kalau tidak ada yang melampaui.
Biasa-biasa saja, apalagi ditegaskan lagi. Kan artinya.
Jangan kemudian di apa namanya publik yang bertanya-tanya.
Ini mungkin maksudnya.
Ganjar nih.
Menjadi relevan dalam konteks itu gitu.
Menariknya itu adalah.
Begitu surat ini muncul ke publik ya atau dikena.
Dengan persepsi yang menurut Pak Nusirwan.
Terhadap surat itu gitu. Hari ini Ganjar sudah di Bogor. Gitu.
Jadi seolah olah mengatakan.
Nggak bisa diikat deh oleh surat itu.
Mohon maaf, saya perlu luruskan.
Akan membuat apa namanya tingkat.
Popularitas Ganjarnya juga akan makin meningkat ya.
Faktanya ketika ia masuk ke Bogor, warga Bogor.
Ganjar mulai diperkenalkan.
Ke masyarakat Jawa Barat.
Di mana di dalam banyak survei, salah satu
Kelemahan Ganjar itu adalah.
Pemilih Jawa Barat. Nah,
Dengan digandeng oleh.
Diapain lagi gitu.
Begitu lama mereka di Bogor.
Itu gitu ya, dengan antusias yang mulai muncul.
Itu sosialisasi sendiri bagi Ganjar khususnya kepada masyarakat Jawa Barat.
Artinya kelihatan Ganjar.
nggak terlalu terpengaruh juga.
Deh dengan surat ini karena dia punya cara lain.
Yang sangat memungkinkan.
Dia melakukan pengenalan dirinya kepada masyarakat. Oke.
Terakhir dari Anda Pak Nusyirwan.
Menutup diskusi kita kali ini.
Jadi kalau sekarang.
Harus tugasan dan sebagainya.
Tadi saya sudah katakan.
Kita sudah akan.
Selalu mempersiapkan diri.
Menghadapi berbagai macam.
Dalam tanda kutip.
Mungkin saya boleh menyebut itu sebuah cobaan.
Ya nggak apa-apa lah, ini latihan.
Dengan berbagai pendapat.
Dan pandangan publik yang.
Kita akan lihat bagaimana kemudian ini bergulir.
Ketua DPP PDI Perjuangan Nusyirwan Sujono.
Dan Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Terima kasih atas diskusinya malam ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.